Walaupun saya di jalan juga sangat ganjal banget ya. Ini bayi saya apa bukan yang dibawa ya.
Hasilnya memang kemudian tidak identik. Hasilnya tidak identik.
Menyusul terus bergulirnya kasus bayi tertukar asal Ciseeng, Bogor, Jawa Barat yang kian ramai diperbincangkan.
Senin pagi, Dinas Kesehatan Bogor, Jawa Barat telah meminta kronologi kejadian kepada Rumah Sakit Sentosa Kemang Bogor.
Selanjutnya, pihak Dinas Kesehatan akan meminta kedua orang tua bayi melakukan tes DNA.
Demi mengungkap siapa orang tua biologis kedua bayi yang tertukar tersebut.
Sementara itu, Senin siang usai melakukan mediasi dengan keluarga pelapor, Satreskrim Polres Bogor, Jawa Barat.
Langsung melayangkan surat panggilan kepada pihak direksi Rumah Sakit Sentosa Kemang.
Tim gabungan dikerahkan untuk mengumpulkan bukti data persalinan korban dan pasien lain setahun silam.
Sekaligus menelusuri unsur pidana dugaan maladministrasi oleh pihak rumah sakit.
Direktur utama rumah sakit akan kita undang untuk klarifikasi hari Rabu pelaksanaannya.
Kemudian sekaligus juga tim juga sudah bergerak ke rumah sakit tersebut untuk mencari data-data valid.
Tentang waktu kelahiran yang bersamaan dengan Ibu Siti.
Jadi moga-moga ini menjadi terang.
Sebelumnya, Siti Mauliah, warga Ciseeng, Bogor, Jawa Barat melapor ke Mapolres Bogor, Jawa Barat.
Karena meyakini bayinya tertukar saat menjalani persalinan di rumah sakit.
Siti memiliki bukti bayi yang ia asuh selama setahun itu bukanlah darah dagingnya lantaran hasil tes DNA yang berbeda.
Namun sayang, upaya Siti menghubungi orang tua yang ia yakini merawat anak kandungnya ternyata tidak membuahkan hasil.
Bahkan permohonan mediasi dan tes DNA.
Juga tak digubris.
Kok ini gelang si pasien si B ya, kata saya.
Oh, pantas aja di tadi dibilang kemarin itu dibilang sama ponakan katanya iya. Ya udah kan langsung dianterin gelang itu ke rumah sakit.
Pas udah gitu ditanya, ini bahwa gelang ini terus ketukar bayinya enggak?
Kan gitu ya.
Kalau gelangnya ketukar, bayinya juga ketukar nggak?
Sementara itu, pihak pengelola Rumah Sakit Sentosa.
Kemang mengaku pihaknya baru mengetahui dugaan bayi tertukar usai korban datang kembali pada Mei lalu.
Pihaknya juga telah mengundang kedua pasien untuk melakukan tes DNA gratis demi kepentingan identifikasi bayi.
Namun ditolak oleh salah satu orang tua bayi.
Kemudian yang jadi kendala adalah Ibu B ternyata menyatakan sampai dengan saat ini.
Sampai dengan saat ini, saat itu, waktu itu dia menyampaikan bahwa secara mental dan psikologis dia belum siap.
Saat ini tim gabungan kepolisian telah berhasil membujuk orang tua bayi terlapor untuk melakukan tes DNA.
Dan selain penanganan proses hukum, petugas juga dikerahkan untuk mendampingi kedua keluarga menjalani trauma healing.
Tim Liputan CNN Indonesia.